Kami awali informasi pagi ini dari lanjutan sidang penyebaran konten asusila.
Dengan terdakwa Vanessa Angel yang digelar Selasa kemarin di Pengadilan Negeri Surabaya.
Berpenampilan beda dengan mengenakan hijab.
Vanessa menghadiri sidang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi ahli ITE.
Sayangnya, jaksa penuntut umum tidak bisa menghadirkan saksi ahli.
Akibatnya ketua majelis hakim pun memutuskan untuk menunda persidangan.
Dan akan dilanjutkan pada Kamis esok.
Saat meninggalkan ruang sidang,
Vanessa Angel pun angkat bicara terkait keberadaan Rian Subroto.
Yang disebut sebagai pemesan jasa.
Vanessa Angel berharap ada kepastian hukum untuk dirinya.
Ya pertama apa, alamatnya salah, terus.
Identitasnya tidak pernah ada. Identitasnya tidak pernah.
Foto tidak pernah diambil.
foto tidak pernah diambil
Ambil.
Oke, udah ya. Jadi apa harapannya dengan tidak adanya Rian ini?
Ya mestinya kasus ini jelas lah bahwa.
Mestinya Vanessa tidak bisa dipidana.
Tenang, Mas Arief.
Doakan ya, doakan. Makasih ya, teman-teman.

Vanessa bebas.
Penasihat hukum Vanessa pun meminta majelis hakim untuk memanggil saksi Afriela.
Dan pemeriksa Vanessa pada sidang Kamis nanti.
Kita nanti hari Kamis minta jaksa untuk menghadirkan Afril.
Termasuk penyidik yang memeriksa Vanessa, si
Kita sudah mintakan kepada majelis dan jaksa untuk
Nanti saksi ahlinya, saksi ahli pidana sama ITE-nya nanti sekalian hari Kamis juga.
Jadi mungkin persidangannya agak lebih cepat. Bang, untuk Ian sendiri seperti apa, Bang, saat ini, Bang?
Kita udah nggak tahu lah.
Ngomong apalagi kalau masalah Rian ya.
Karena Rian ini kan makhluk nggak jelas.
Sejenis makhluk halus.
Jadi ya kita nggak mau tanggapi lagi lah. Kemungkinan.
Pihak penasihat hukum Vanessa juga telah melaporkan.
Tujuh orang penyidik Polda Jawa Timur ke Propam Mabes Polri.
Vanessa dan penasihat hukum berharap.
Dengan ketidakjelasan saksi yang ada,
Menjadi pertimbangan majelis hakim untuk menggugurkan kasus ini.
Dan membebaskan Vanessa atas dakwaan jaksa.